Belum nyampe kok berhenti, Bang?
Iya bang, saya tahu. Saya ada telepon.
Ya udah, habis nganter penumpang abang pulang dah.
Mbak Laras.
Mbak Surti gado-gadonya dua.
Dulu ya.
Baju bekas buat apaan?
Saya kagak tahu.
Batu apaan tuh?
Teh dikasih abah saya.
Sewaktu masih hidup.
Ini batu batu bagus.
Kalau ini pusar bumi.
Kalau pusar bumi konon berkhasiat.
Bisa naik jabatan.
Saya teh mau naik pangkat dari mana atuh?
Di kampung juga saya teh kerja cuman bertani.
Di rumah mertua gua, dia lagi nyortir nyortir baju baju bekas.
Dibuang mah sayang atuh, Jak.
Mendingan disumbangin aja sama korban bencana banjir atau korban bencana alam.
Ya kan emang begitu maksudnya.
Eh iya, Jak. Pur.
Nanti sore saya mau ke Monas sama istri dan bapak saya.
Tis, kemarin lu ke Monas, sekarang ke Monas lagi.
Masa lu tiap hari mau ke Monas, lu mau dagang kopi?
Kemarin kan nggak jadi, Pur. Istri sayanya sakit perut.
Waalaikumsalam. Masuk ya.
Baju buat apa, Mak?
Disumbangin buat korban banjir.
Oh. Mbak Yanti ngapain ke sini? Kan gak ada pesanan kue.
Main aja. Boleh kan, Mak?
Mak, ada yang cocok buat saya nggak, Mak?
Bang, kalau ke Rawa Bebek 14 berapa ya, Bang?
Ribu, Pak.
Ya, 10 aja deh, Bang.
Nggak bisa, Pak, jauh di ujung.
Kalau duitnya ada sih nggak apa-apa, Bang.
Ya udah saya jalan aja deh.
Ya deh, 10.000 deh, 10.000 dah. Ya.
Baju yang ini gimana, Mak?
Udah, kembangin aja.
Mak, kalau mau diantar ke kelurahan, biar saya aja yang nganterin, Mak.
Nanti yang ada baju sumbangannya nggak nyampe ke kelurahan.
Malah nyampenya ke rumah Mbak Yanti.
Ya udah, Mak, saya pulang dulu ya.
Yaudah, telepon laki lo Gi.
Suruh pulang sekarang.
Tri, kamu mau ke rumah?
Kalau kamu suka, nanti aku beliin gado-gado.
Di sini ada yang enak.
Mau karet satu apa dua?
Kalau karet satu itu biasa.
Kalau karet dua itu pedas.
Karetnya cuma dipakai buat ngikat bungkusnya doang.
Ya udah, aku tunggu di rumah ya.
Belum nyampe kok berhenti, Bang?
iya bang saya tau saya ada telfon

Kalau sambil jalan nelfon ntar bisa celaka.
Yang. Oh, udah.
yaudah abis ngantar penumpang aku pulang dah
yaudah abis ngantar penumpang aku pulang dah
Mbak Laras.
Mbak Surti gado-gadonya dua.
Ya, sebentar, duduk dulu ya, Mbak.
Mbak Surti, tadi pagi.
Bobby mampir ke rumah.
Tapi dia nggak ganggu kan, Mbak?
Buat disimpan aja.
Nanti kalau Bobby telpon.
Jangan terlalu ditanggepin ya, Mbak.
Emangnya Mbak Laras mau sama anak SMA?
Lah itu tadi kata Mbak Laras.
Kalau Bobby serius.
Maksudnya serius itu.
Kalau ada yang mau ditanyain.
Sama ada sesuatu yang mau diomongin.
Abang lapar, Yang.
Kata emak suruh buru-buru.
Abang tadi pagi kagak sarapan.
atau mendingan diomelin emak
Tahu alamat ini nggak?
Oh, ini.
Rumahnya Neng Laras, Neng.
Oh, kenal sama Laras?
Oh, temen ya?
Saya mah bukan temennya, Neng.
Saya mah tukang ojek.
Sekalian saya mau jalan pulang.
Mak baru inget.
Itu baju punya encing lo.
Dulu pernah nginep di rumah mak yang lama.
Pasti dia lupa tuh.
Mungkin kehabisan baterai kali.
Kamu gak susah kan cari alamatnya?
Untung ketemu sama saya, Neng.
Kok cuma makasih aja ongkosnya?
Saya kan tukang ojek.
Pada ke mana ya tukang ojek?
Pada narik kali, Im.
Rekan-rekan olahraga.
Lu aja sono sendiri.
Kagak kompak lo.
Mau ke mana, Man?
Gue mau keliling dulu ah.
Pasti mau ketemu si Tini kan?
Sambil keliling jualan, siapa tahu gue ketemu Tini.
Bukan siapa tahu.
Pasti lo udah janjian.
Nah, kita makan nasi padangnya barengan.
Kalau kita berdua kan kita bisa sambil ngobrol.
Tunggu satu lagi temen lu biar bisa barengan.
Kagak usah barengan.
Gua aja duluan, takut lama.
Cendol manis dingin.
Mau ke mana, Bu?
Gak ada apa-apa.
Ngapa lu duduk?
Saya capek, Be.
Jadi lu kagak mau?
Kalau gua di belakang gua turunnya susah, Pur.
Ayo berangkat.